Pejudo Putri Indonesia Miftahul Janah batal bertanding di Asian Para Games 2018 karena terganjal aturan penutup kepala.
Miftahul Jannah seharusnya turun di kelas 52 kg putri blind judo melawan wakil Mongolia.
Miftahul didiskualifikasi karena menolak melepaskan jilbab ketika akan bertanding.
Larangan wasit sesuai peraturan Federasi Judo Internasional artikel 4.4 bahwa tidak ada yang boleh menutupi kepala kecuali alasan medis.
Alasan keselamatan mengharuskan atlet blind judo untuk bertanding tanpa penutup kepala.
Senny Marbun, Ketua Nasional Paralimpik Komite Indonesia, mengaku keteledoran ada pada pelatih blind judo yang kurang memahami aturan dalam bahasa Inggris.
Namun Seni mengakui kesalahan juga ada pada NPC Indonesia yang tidak melakukan pengecekan lebih lanjut.
Sebetulnya regulasi itu ada, tapi pelatihnya yang nggak mau.
Nggak mau bertanya tentang itu.
Oleh karena itu semuanya jadi seperti ini saat ini.
Sekali lagi saya minta maaf kepada semua teman-teman pers.
Mudah-mudahan di kemudian hari tidak terjadi lagi hal-hal semacam itu yang sangat memalukan bangsa Indonesia.
Dan untuk mengetahui perkembangan diskualifikasi pejudo Miftahul Jannah,
Sudah ada korespondensi CNN Indonesia, ada Erlangga Wisnu Aji di Kompleks Gelora Bung Karno.
Angga, selamat malam.
Apa sebenarnya yang terjadi dengan pejudo, blind pejudo Indonesia yang kemudian harus didiskualifikasi karena menggunakan jilbab?
Ya, Reinhardt, memang benar bahwa salah satu insiden yang terjadi hari ini adalah didiskualifikasinya pejudo blind.
Pejudo buta kita, blind judoka kita Miftahul Jannah, karena ia menolak melepaskan hijabnya saat akan bertanding.
Namun sebenarnya bahwa tadi Ketua National Paralympic Committee atau Komite Paralimpik Nasional Indonesia.
Seni Marbun sudah memberikan konferensi seperti berita yang sebelumnya ditayangkan bahwa ada dua poin yang disampaikan oleh Seni Marbun.
Bahwa sebenarnya kesalahan ada di pihak NPC Indonesia, yaitu karena kekurang telitian dalam membaca aturan yang dikeluarkan oleh International Judo Federation.
Ini memang di artikel 4.4 bahwa.
Judoka yang tampil terutama blind judo di nomor blind judo ini tidak boleh menggunakan penutup kepala dalam bentuk apa pun kecuali dengan alasan medis.
Ini salah satu alasannya juga karena faktor keamanan seperti kita ketahui bahwa kalau dalam pertandingan blind judo.
Ini dua judoka yang memang tunanetra ini dihadapkan langsung.
Dia saling berhadapan dan langsung melakukan serangan atau melakukan bantingan.
Dan apabila ada judoka yang mengenakan penutup kepala atau hijab.
Ini tentu akan sangat membahayakan apabila hijabnya ditarik oleh lawan, ini tentunya dapat membuat judoka tersebut tercekik di bagian leher.
Dan itu tadi bahwa NPC Indonesia mengakui bahwa mereka tidak teliti dalam membaca aturan yang dikeluarkan oleh International Judo Federation.
Dan poin kedua bahwa mungkin ada porsi kesalahan yang dilakukan oleh tim pelatih Blind.

dan ini sebenarnya sudah dibahas pada saat technical meeting sebelum pertandingan
Sudah dibahas pada saat technical meeting sebelum pertandingan.
Namun sayangnya pelatih blind judo Indonesia ini kurang fasih dalam berbahasa Inggris sehingga tidak terlalu paham apa aturan yang tertulis memang dalam bahasa Inggris.
Dan tidak menanyakan aturan tersebut pada saat technical meeting.
Sehingga yang terjadi adalah seperti kita ketahui bahwa atlet blind judo kita Miftahul Jannah harus didiskualifikasi karena ia memang menggunakan hijab.
Ini tentunya menjadi pelajaran bahwa bagi NPC kita dan juga bagi tim para judo kita bahwa.
Ke depannya mungkin harus lebih teliti untuk membaca aturan yang dikeluarkan oleh Federasi Internasional karena aturan tersebut bukanlah aturan yang baru.
Ini tadi saya juga sempat membaca bahwa aturan yang terakhir dikeluarkan.
saya membaca versi yang dikeluarkan tahun dua ribu empat belas adalah aturan itu sudah ada

Aturan penggunaan pelarangan penggunaan hijab di cabang olahraga judo ini tidak hanya berlaku pada cabang olahraga para judo, namun juga pada
Judo untuk atlet-atlet non disabilitas.
Ini tentunya menjadi salah satu poin yang masih terus diperbincangkan.
Karena seperti kita ketahui ada beberapa negara yang memang atlet atlet wanitanya.
Mayoritas menggunakan hijab, namun sayangnya aturan ini belum diubah.
Dan masih terus dilakukan perbincangan perbincangan.
Apakah mungkin aturan ini nanti ke depannya akan diubah dan akan mengizinkan.
Judoka-judoka putri yang menggunakan hijab untuk bertanding, Reinhardt.
Angga, dengan diskualifikasi, insiden diskualifikasi ini, apa kemudian dampaknya?
Bagi tim Indonesia dan bagaimana NPC dan juga tim Indonesia kita di judo begitu.
Mengevaluasi insiden yang terjadi pada hari ini?
Ya, kalau kita berkaca kepada insiden kali ini memang ada pelajaran yang sangat berharga.
Yang dapat dipetik oleh Komite Paralimpik Indonesia.
Yaitu satu tadi ada didiskualifikasinya Miftahul Janah.
Karena ketidaktelitian dalam membaca aturan yang dikeluarkan oleh Federasi Judo Internasional.
Dan yang kedua adalah tidak dapat bertandingnya tim para swimming.
Estafet 4 x 100 meter gaya bebas putra kita karena telat didaftarkan.
Ini juga lagi-lagi masalah ketidaktelitian dalam membaca peraturan.
Ini tentunya kita tidak bisa melakukan protes apa pun.
Karena memang kesalahan ada di pihak tim Indonesia.
Bahwa ketidaktelitian dalam membaca aturan.
Waktu yang terlambat saat mendaftar.
Atlet ini tidak ada yang bisa dilakukan oleh tim kita.
Dan memang kerugian bahwa peluang untuk meraih medali kita.
Tentunya berkurang dari dua nomor tersebut.
Namun tadi juga Ketua NPC National Paralympic Committee Indonesia.
Seni Marbun sudah berulang kali meminta maaf kepada tim Indonesia.
Dan juga kepada masyarakat atas kejadian ini.
Dan berharap bahwa kejadian ini tidak mempengaruhi mental ataupun semangat.
Bagi atlet-atlet Indonesia yang masih akan tampil di Asian Para Games.
Hingga 13 Oktober nanti.
Dan tadi baru saja di Para Siming ada kabar baik.
Pernah kita Suci Indrayani berhasil merebut satu lagi medali emas.
Di nomor 100 meter gaya dada putri.
Ini artinya bahwa hingga saat ini Indonesia telah merebut 4 medali emas.
Medali perak dan 9 medali perunggu.
Dan untuk sementara ada di posisi ke-6.
Klasemen sementara pengumpulan medali, Reinhardt.
Semoga saja perolehan medali emas kita terus menanjak.
Hingga dapat memenuhi target.
Dapat berada di peringkat 8 besar.
Dan setidaknya meraih 16 medali emas.
Seperti yang sudah ditargetkan sebelumnya, Reinhardt.
Oke, baik, terima kasih banyak Erlangga Wisnuaji.
Untuk laporan Anda langsung dari Kompleks Gelora Bung Karno di Jakarta.